Inilah aksi cerdas dan menggemaskan sejumlah singa laut di Ocean Dream Samudra Ancol, Jakarta.
Hewan-hewan ini menyapa penonton 2 hingga 3 kali sehari.
Hal ini berakibat sepinya penonton pertunjukan hewan.
Namun, hal itu tak mematahkan semangat belasan jenis Otaria Byronia asal Uruguay, Fursil asal Peru, dan berang-berang yang tentunya juga tak lepas dari peran para pelatih.
Salah satunya Supriyatman alias Igor.
Ia telah melatih singa laut sejak 2007.
Profesi pelatih ia jalani tanpa sengaja.
Mulanya, Supriyatman bekerja sebagai pemberi pakan hewan.
Dari situlah ia mulai berinteraksi dengan singa laut dan mengikuti pelatihan selama
Walau begitu, kecintaannya akan hewan membuatnya tak pernah jenuh.
Itu udah biasa sih. Cuman hanya saja di sini kan hewan yang
Tidak pernah kita lihat sebelumnya, selama kita kecil nggak pernah lihat.
Ada namanya singa laut dan tergolong dia hewannya besar seperti buas gigi taring gitu ya. Kaget sih, tapi seneng, seneng banget. Nggak ada bosannya deh pokoknya. Tak semudah yang terlihat, ada momen tertentu ketika hewan-hewan itu bertingkah tidak seperti yang diharapkan.
Paling pengalaman saya paling agak sedikit unik itu sih saat saya di dalam kandang, membersihkan kandang.
Hewan itu tidur.
Dia disiram-siram tidur.
Tapi setelah saya menggosok-gosok-gosok.
Nah, itu ada kejadian dia itu tidur posisinya, tapi dia iseng.
Jadi maaf, pantat saya itu didorong sama dia.
Didorong masuk ke dalam kolam, tapi dia tidur lagi.
Selain itu, emosi anjing laut biasanya menjadi tak stabil pada musim kawin.
Yaitu pada pertengahan hingga akhir tahun.
Secara umum, walau penonton tak sebanyak biasanya karena terjadinya pandemi.
Tak ada yang berubah dalam interaksi antara pelatih dan singa laut.
Satwa ini tetap dirawat dan dilatih setiap hari.
Ya, secara euforia pasti berkurang lah, kayak ada yang kurang greget.
Apalagi waktu dari bulan Maret itu kita lockdown ya.
Jadi kita berapa bulan, sekitar 2 bulan, 3 bulan itu nggak pernah show.
Hanya saja merawat, membuat mereka pengayaan atau enrichment sama singa laut.
Akhirnya saat titik kita bisa show lagi hanya 10 orang aja kita udah seneng banget gitu. 10.
sepuluh orang yang seneng
Yang saya lakukan ini hanyalah secuil interaksi yang biasa dilakukan oleh para trainer dengan singa laut.
Namun dibutuhkan kesabaran dan juga interaksi yang intens dengan para hewan.
Sekaligus kreativitas untuk bisa menghasilkan pertunjukan yang menghibur dan juga mengedukasi masyarakat.
Putri Demes, Kurnia Yuniawan, Jakarta.
Mau makan lagi? Sini.